Sampai Mei 2020, Kementerian Tenaga Kerja mencatat pekerja yang dirumahkan dan terkena pemutusan hubungan kerja.
Akibat pandemi virus corona mencapai 1,7 juta orang.
Ini adalah angka yang sudah tervalidasi.
Masih ada 1,2 juta yang masih dalam proses validasi oleh Kementerian Tenaga Kerja.
Seiring bertambahnya pengangguran, lowongan kerja yang tersedia juga surut tajam.
Kondisi ini oleh sebagian orang dipandang sebagai peluang untuk mencari keuntungan sepihak.
Dan menyasar para korban PHK dan pengangguran di sejumlah wilayah di Indonesia, tidak terkecuali di ibu kota Jakarta.
Di media sosial bermunculan keluhan para pencari kerja yang mengaku tertipu lowongan kerja palsu.
Tidak hanya menjadi korban pungutan ilegal perusahaan penyedia lowongan.
Para pencari kerja bahkan mengaku mengalami tindak kekerasan verbal.
Melalui sambungan telepon saya menghubungi salah satu pencari kerja.
Kepada saya, ia mengaku telah menjadi korban tipu-tipu lowongan palsu.
Sebut saja namanya XA.
Gitu kan, UMR, bahkan belum dapat insentif harian segala macem gitu kan. Jadi yang diterima juga lumayan besar nantinya gitu. Tapi ada embel-embelnya, Mas.
Anda harus membayar 700.000 kalau mau bekerja.
Itu 700.000 bukan buat kami, dia bilang gitu.
Tapi buat uang training, medical check up, uang seragam, dan lain-lain.
Karena saya nggak punya uang.
Saya nolak untuk membayar.
Karena kan posisi saya memang lagi cari kerja.
Dan nggak punya uang.
Sampai-sampai dia minta.
Harga berkurang, bukan harga berkurang, DP.
DP 300 ribu dulu, Mas.
Saya bilang nggak ada uang.
Lalu turun lagi 200.000 DP-nya.
Saya nggak punya uang.
Ya udah, 100.000, nggak punya uang saya.
Sampai turun lagi bahkan sampai 30.000 juga.
Sampai segitunya gitu loh mencari uangnya gitu.
Sampai minta terakhir minta 30.000, saya bilang.
Saya nggak ada uang, mohon maaf.
Saya pulang.
Saya mengajak XA bertemu.
Untuk mendengar langsung ceritanya.
Ayah tiga anak ini menjelaskan.
Sebelumnya dia adalah karyawan swasta perusahaan otomotif.
Dan terkena PHK pada Maret lalu.
Dia telah mendatangi dua perusahaan untuk wawancara kerja.
Ngeliatin aja lah mungkin. Tetapi di kedua tempat itu,
Ia diminta membayarkan sejumlah uang.
XA menunjukkan bukti wawancara kerja.
Dan pembayaran sejumlah uang.
Ke salah satu perusahaan yang memanggilnya.
Pada surat dan kwitansi.
Tercantum nama ataupun alamat perusahaan.
XA juga membagi rekaman video.
Yang sempat diambilnya dengan ponsel.
Saat mendatangi salah satu perusahaan.
XA bahkan sempat membayar tambahan uang Rp200.000.
Ia pun semakin curiga.
Karena hanya diberi bukti pembayaran kuitansi lama.
Kantor tanpa papan nama ini cukup meyakinkan awalnya.
Dan ruang tunggu.
Ia dibawa ke ruangan di lantai lain.
Termasuk saat menyerahkan sejumlah uang.
Semuanya dijanjikan gaji sesuai UMR.
Bahkan akan naik gaji setelah 3 bulan bekerja.
Berbekal informasi dari XA,
Saya mencoba menelusuri profil tiga perusahaan berlabel PT tersebut.
Saya sempat menelpon nomor ponsel tiga perusahaan.
Yang menyediakan lowongan.
Namun tidak satupun yang menjawab.
Dua dari tiga perusahaan ini.

Sama.
dua dari tiga perusahaan berlabel pt tersebut

Menggunakan laman resmi sistem badan usaha milik Kementerian Hukum dan HAM.
Saya juga menelusuri legalitas ketiga perusahaan tersebut.
Hasilnya, tidak satu pun tercatat dalam daftar perusahaan berbadan hukum resmi.
Bahkan, Kementerian Tenaga Kerja juga mengonfirmasi.
Bahwa tiga perusahaan tersebut.
Tidak terdaftar di Kemnaker sebagai lembaga penempatan tenaga kerja swasta.
Dengan kata lain, besar kemungkinan ketiga perusahaan tersebut.
Menyebar lowongan palsu di tengah maraknya PHK.
Dan pengangguran baru akibat pandemi.
Ya itulah, jadi maksud saya tadi kewajaran itu.
Kita, adik-adik kita pencari kerja itu juga harus tahu.
Aturan-aturan atau norma-norma yang tadi kita sebut wajar.
Kita sudah meratifikasi konvensi ILO nomor 88 tahun 2000.
Dituangkan dalam Kepres 36 tahun 2000.
Jadi pencari kerja apa pun alasannya tidak boleh dibebankan biaya, apa pun modusnya.
Praktik menebar lowongan palsu adalah strategi pelaku kejahatan.
Untuk memanfaatkan posisi unggul.
Dalam kasus ini, penipuan lowongan kerja memanfaatkan keputusasaan masyarakat.
Untuk mendapatkan pekerjaan di tengah kesulitan ekonomi.
Mereka ini profesional, ya, terorganisasi.
Memang niat mencari nafkahnya dengan cara menipu.
Bahkan keluar modal, sewa kantor, segala macam yang walaupun sewanya paling harian gitu.
Nanti ketika apa namanya dicari udah nggak ada.
Ini profesional sekali, terorganisasi.
Apalagi sekarang diperkuat oleh perkembangan IT.
Mudah sekali menggait calon korban.
Jadi PHK perlu uang menjelang Lebaran, ini momentum yang dimanfaatkan sekali oleh para pelaku.
XA bukan satu-satunya korban.
Tetapi kebanyakan mereka yang senasib dengannya enggan melaporkan kejahatan yang menimpa mereka.
Biasanya, para korban ini beralasan kerugian yang mereka alami tidak terlalu besar.
Ini juga yang membuat para pembuat lowongan palsu leluasa beraksi.
Mustafa menyarankan agar pencari kerja lebih teliti memeriksa tawaran pekerjaan.
Dan melapor kepada penegak hukum jika merasa jadi korban penipuan.
Yogi Tujuliarto, Wahyu Ramadan, Jakarta.